Dan ini menjadi milik kita semua, biarkanlah ini menjadi sebuah gerakan subkultur anak muda gitu ya, tempat mereka mengekspresikan.
Dirinya melalui fashion dan style gitu. Dan kalau memang misalnya ada pihak yang mungkin ingin membuat sebuah icon tanda kutip gitu ya, icon baru dari CFW dalam bentuk hiburan.
Misalnya atau podcast gitu ya, mungkin bisa menggunakan nama lain gitu. Bisa misalnya Dukuh Atas Fashion Week atau Citayam Rebirth atau Citayam Fashion Show gitu. Banyak opsi nama lain yang bisa diambil dari inspirasi dari Citayam Fashion Week itu sendiri. Begitu, Tiffany. Oke, nah kalau melihat apa yang terjadi.
Jadi sekarang Citayam Fashion Week ini sebenarnya lokasinya atau orang-orangnya, kemudian monetisasi dengan pelaku sesungguhnya.
Artinya mereka yang memviralkan ya, yang membuat ini menjadi besar dan punya daya tarik kayak Bonge, JJ dan teman-teman.
Monetisasi yang juga datang ke sini, yang datang ke Citayam Fashion Week. Gimana Mbak Rani melihat ini? Oke, sebenarnya Citayam Fashion Week ini terjadi karena ada sebuah ruang publik gitu ya, untuk semua kalangan yang dapat diakses jalur transportasi yang sangat mudah gitu ya. Ada jalur KRL di situ, ada MRT di situ, ada Transjakarta di situ. Jadi anak-anak remaja dari
Anak dari suburban yang memang jarang ada gedung pencakar langit, ketika datang ke sana, ground fotonya itu sangat keren gitu ya, di belakangnya ada gedung pencakar.
Pencakar langit, seperti penampilan landscape di luar negeri gitu. Jadi inilah yang menjadi magnet.
Di sana. Saya pikir di sini ada salah satu yang namanya fear of missing out gitu ya, atau FOMO gitu ya, takut kehilangan atau ketinggalan hype dari fenomena yang
Jadi kalau ini kan ada.
Wacana untuk dipindahkan.
Betul akan dipindahkan. Apakah
Melihat vibesnya masih akan.
Oke, kalau menurut
Tidak perlu dipindahkan ya.
Karena pada dasarnya justru.
Taman Dukuh Atas inilah yang menjadi.
Ruh dari CFW itu sendiri.
Ikonnya gitu lah. Jadi.
Menurut saya yang perlu dilakukan justru.
Lokasi dari CFW itu sendiri.
Misalnya di sepanjang.
Trotoar Sudirman itu kan bisa.
Dijadikan sebuah area untuk catwalk.
Gitu ya. Itu kan panjang dan.
Tetap memiliki landscape gedung-gedung.
Jadi orang-orang itu tidak terpusat.
Dan tumpah ruah di Taman Duku.
Atas sehingga menghambat.
Kendaraan dan juga jalur.
Justru yang menjadi PR bagi kita bersama.
Adalah bagaimana membangkitkan.
Publik lainnya untuk.
Melahirkan tren-tren baru gitu ya.
Misalnya sebagai contoh.
Tahun 2019 Monas itu.
Pernah menjadi tempat.
Dan itu berhasil mendatangkan.
Dan juga area Blok M.
Misalnya kita bisa berusaha.
Membangkitkan kembali semangat anak muda.
Era 90-an melalui Jalan-Jalan Sore atau JJS.
Nah, dengan banyaknya ruang publik.
Dengan trennya sendiri.
Ini pada akhirnya akan memberikan.
Pihak pada masing-masing tempat.
Membangkitkan subculture subculture yang lain.
Yang menarik di Jakarta dan juga di Indonesia.
Oke, intinya positif lah ya.
Bagaimana bisa menghadirkan subculture?
Yang baik itu tadi.
Kalau kita berbicara mengenai street fashion.
Ini kan bukan tren yang baru.
Di Jepang mereka punya Harajuku.
Kemudian di Korea Selatan ada Hongdae.
Indonesia pun di Jakarta.
Dulu tadi sudah Mbak Rani sebutkan.
Ada Blok M.
Ada Braga di Jawa Barat.
Nah, bagaimana ini akhirnya bisa di.
Dimonetisasi dengan baik?
Oke, kalau kita berkaca dari Harajuku.
Dan juga Hongdae Street di Korea Selatan.
Itu di sekelilingnya itu ada komponen-komponen.
Ada toko-toko yang menjualkan aksesoris.
Pakaian dan sebagainya.
Sehingga di sana geliatnya tidak sekedar nongkrong.
Tidak sekedar catwalk.
Tapi juga ada aktivitas ekonomi di sana gitu.
Terjadi di situ.
Misalnya di Hongdae itu ada pameran market ya.
Ketika para seniman tiap weekend.
Pada jam tertentu mereka itu justru.
Menjual produk-produk kerajinan buatannya.
Sehingga terjadi aktivitas ekonomi di sana.
Mungkin kita bisa berkaca dari sana.
Untuk tetap membudayakan.
Tetap subur dan bertahan lama.
Terima kasih Mbak Rani diskusinya.
Kita akan lihat bagaimana.
Perkembangan dari Citayam Fashion Week ini.
Jangan sampai cuma menjadi tren.
Kalau memang memiliki dampak yang positif.
Dan juga bisa memberikan.
Ruang berekspresi yang lebih banyak lagi.
Untuk anak-anak muda.
Berkarya, mengapa tidak tentunya ya.
Selamat malam Mbak Rani.